Anda kembali di CNN Indonesia News Report. Ketika lahan hutan menjadi berkurang dan aktivitas manusia telah bersinggungan dengan orang utan, maka habitat orang utan akan terdesak.
Berkurangnya habitat ini menyebabkan konflik antar orangutan dengan manusia rentan terjadi.
Memindahkan orang utan ke hutan atau tempat yang lebih aman menjadi solusi.
Berbekal informasi masyarakat mengenai keberadaan orangutan, tim rescue Yayasan BOS menyisir Sungai Mangkutup, Kalimantan Tengah.
Misi penyelamatan ini dilakukan setelah masyarakat melaporkan sedikitnya terdapat 30 individu orangutan yang terdesak di sisa hutan Mangkutup.
Satu persatu anggota tim penyelamat turun dari perahu, lalu masuk ke rawa dengan kedalaman 1 sampai 2 meter dan penuh dengan tanaman berduri.
Namun kondisi rawa dan hutan yang rimbun ini tidak berlangsung lama.
Setelah beberapa meter saja yang kami lihat kemudian adalah lahan tandus.
Pohon-pohon mati hanya menyisakan ranting dan.
Bukan habitat yang ideal untuk orangutan.
Nah, Bang Martin, kalau seandainya orang utan ini nggak kita rescue nih, apa yang terjadi, Bang?
Dengan melihat rumahnya nggak ada, sumber makanannya nggak ada, 90% lebih kita yakin dia akan mati.
Karena dengan hutan yang sangat tipis seperti ini, orang akan mudah datang dan kemungkinan akan terjadi konflik dengan orang hutan.
Untuk menyelamatkan orang hutan, tim dibagi menjadi beberapa regu.
Regu pertama adalah regu penembak bius.
Dibutuhkan lebih dari satu jam.
Untuk bisa membidik dan menembak bius orangutan liar ini.
Apalagi para penembak harus sangat jeli agar tidak mengenai bagian vital orangutan seperti dada, perut, dan kepala.
Ketika orangutan telah berada di darat, regu medis turun tangan.
Mereka memeriksa kondisi kesehatan orangutan, termasuk memberi beberapa vitamin dan obat tetes mata.
Orangutan jantan ini diperkirakan berusia lebih dari 15 tahun.
Dengan berat sekitar 60 kg.
Setelah dipastikan dalam kondisi sehat, regu berikutnya bertugas membawa orangutan ke perahu dengan cara menggendongnya.
Tidak mudah mengevakuasi orang hutan di medan seperti ini dengan pilihan hutan yang hampir tidak tersisa.
Di hutan Begantung inilah orang utan jantan dewasa ini dilepaskan kembali.
Sesaat setelah kandang dibuka, orangutan ini langsung menggapai pohon terdekat dan memanjatnya.

Orang hutan ini sempat menoleh kepada kami sebelum akhirnya kembali memanjat pohon dan menghilang di antara rimbunnya hutan begantung.
Hutan yang masih menyisakan harapan untuk kehidupan orang hutan di Kalimantan Tengah.
Yogi Tujuliarto, Kalimantan Tengah.